Nih, cobain deh tuh.
Bikinan Umi Mariam enak.
Kita mau jalan-jalan dulu bentar.
Ya kan, Bang?
Denger sendiri kan tuh.
Ya ini boleh ikut kagak?
Ini urusan laki-laki yang udah mateng.
Yang bau kencur.
Atau anak bawang.
Diem aja di rumah ya.
Jadi kapan matengnya?
Kalau udah gede.
Buset deh ini anak ah.
Bawa buah segala lagi.
Sama sekali gak ngerepotin kok, Mpok.
Justru tadi Rere belinya kelebihan.
Makanya ngasih mpok.
Lu kayak kagak pernah makan mangga aja.
Hebohnya banget ngerasainnya.
Gimana pesantren kilatnya?
Udah jalan kan?
Jalan, jalan dengan baik.
Ya berkat bantuannya si Rumana.
Yang bantu kan.
Ya tapi kan dia yang banyak ngebantu.
Dia yang nentuin.
Dia yang ngurus.
Syukurlah kalau gitu, Mak.
Kalau semuanya berjalan lancar.
Berarti pesantren kilat emak.
Ya udah kalau gitu.
Rere pamit dulu ya, Mak.
Iya deh, sebentar lagi buka.
Mak seharusnya nggak begitu sama Rere, Mak.
Raden jadi pulang deh gara-gara mak begitu.
Loh, itu kan justru bagus.
Artinya dia tahu diri.
Mak mesti jangan begitu, Mak.
Mak gak boleh keras begitu.
Kita kan juga pernah ngerasain.
Gimana sakitnya diperlakukan sama Haja Maimunah?
Masa kita ngelakuin begitu sama Rere lagi?
Pasti dia sakit hati, Mak.
Seperti yang kita pernah rasain.
Seperti Haji Maimunah ngelakuin sama kita.
Kita nggak boleh ngelakuin itu sama orang lain.
Agak baik, Mak.
Tujuan emak bukan begitu.
Jangan sampai mak nyakitin perasaan orang.
Gak baik, Ma.
Yang jelek tuh jangan ditiru, Mak.
Buang aja itu kursi roda.

Ini yang kita tunggu.
Eh, ngapain lu berdua kemari?
Ayah mau pinjem duit.
Buat biaya rumah sakit anak ayah si Irun.
Hari ini Mali butuh biaya rumah sakit.
Pak Haji, Bu Haji, bantuin dong.
Anak dirawat di rumah sakit.
Susah kan lo bayar sekarang?
Jadi orang susah jangan sok belagu.
Ya, rasain sekarang kan.
Kok Bu Haji sama Pak Haji ngomongnya begitu sih?
Lagian lu juga pakai bersuara.
Nah, lo lihat sekarang nih akibatnya nih.
Pak Haji sama gue nih yang kena musibah.
Lu tahu nggak?
Emang dasar lu berdua pengkhianat.
Bu Haji sama Pak Haji tega bener.
Ayah lagi kesusahan.
Kalau bukan Pak Haji sama Bu Haji yang nolong.
Anak lo mau hidup kek, mau mati kek.
Itu bukan urusan.
Bu Haji, ngomongnya kok gitu amat sih?
Pakai nyumpahin anak ayam mati segala.
Anak gue bukan, saudara bukan.
Lu berdua udah bikin gua sengsara.
Udah bikin harga diri gua diinjek injek.
Ngapain juga gue ngasih duit sama lo?
Ayo datang kemari ini minta pertolongan.
Mau pinjam duit, bukan minta.
Same juga gue ngasih ame lo.
Di sini bukan tempat terima sumbangan atau pinjaman.
Mendingan lu pergi aja deh.
Kayak orang nggak punya peri kemanusiaan aja.
Enak aja giliran susah lo kemari lo.
Gimana ya kalau kita minta lagi uang 10 juta yang pernah lo kasih ke si Kardun?
Kan udah terbukti Bang Kardun itu meres kita.
Jadi dia manfaatin keadaan untuk mendapatkan untung, Cing.
Berarti kagak salah dong kalau kita minta lagi.
Ya kagak salah dong.
Pak Kardun kan udah terbukti.
Lu bertiga-tigaan pada bisik-bisik begitu?
Biasa deh, Pok.
Gue nggak ikutan deh.
Ada urusan aja bisik-bisik.
Emangnya siapa sih, Mak, yang Mak maksud?
Oh, laki lu bertiga-tigaan tuh, Sulam, encing lu, sama si Robi.
Udah selesai urusannya. Nih, cobain deh tuh cemilan bikinan Umi Mariam enak.
Ntar aja, Pok. Kita mau jalan-jalan dulu bentar. Ya, Rob.
Iya, Mak, urusan laki-laki. Ya kan, Bang?
Noro, denger sendiri kan tuh. Iya, laki lu ngomong apa?
Ini boleh ikut kagak? Ini kan laki-laki.
Joni, ini urusan laki-laki yang udah mateng.
Yang bau kencur atau anak bawang, diem aja di rumah.
Jagain emak sama nyak lu ya.
Terus Jonny kapan matengnya?
Kalau udah gede.
Ya. Terus gedenya kapan?
Buset deh ini anak ah, pengen cepet gede lo.
Nih, emak karbitin biar lu cepet gede, mau?
Empos lo.
Yuk, pamit dulu ya. Assalamualaikum.
Lu mau minta duit yang 10 juta?
Udah kagak ada duitnya.
Iya, Pak Kardun.
Kan udah kebukti bukan keponakan aye si Sulam yang nabrak si Rawun.
Jadi bukan dia yang bersalah, Pak Kardun.
Saya tahu modus dari Pak Kardun apa.
Ingin meres kita-kita kan?
Jadi Pak Kardun tidak berhak sama uang itu.
Enak aja. Gue kagak bakal mulangin duit yang 10 juta.
Duit itu udah habis.
Sebab gua sekarang udah kagak gablek duit buat ngulangin itu duit.
Sabar Pak Kardun, sabar.
Cuma mau ngambil haknya si Sulam yang diambil Pak Kardun.
Lu kagak denger apa?
Duitnya udah habis, udah kagak ada.
Masa sih, Bang?
Ini kan belum sebulan.
Masa duit segitu gede udah habis sih?
Iya, itu uang modalnya dia buat dagang.
Kubur.
Lu kagak percaya banget sih.
Duit 10 juta itu buat berobat anak gue di rumah sakit.
Kalau nggak percaya tanya.
Sekarang gini aja deh, Bang.
Kalau duit itu dipakai untuk biaya berobat, saya ikhlas kok.
Tapi kan duit 10 juta nggak semuanya dipakai untuk berobat.
Pasti ada sisanya kan?
Nah, sisanya itu deh yang saya minta.
Mau 9 juta kek, mau 8 juta kek.
Ya itu Pak Kardun. Pak Kardun dengar sendiri kan.
Baru dikasih dispensasi.
Berapa sih biaya berobat di puskesmas?
Palingan nggak sampai sejuta.
Anak gua tuh udah ketabrak, ketabrak.
Dia mesti dibawa ke rumah sakit.
Dan dia juga perlu biaya traumatik, tahu nggak?
Pak Kardun, yang nabrak kan bukan Sulam.
Ya dia dong yang tanggung jawab.
Betul itu, Pak Kardun.
Kalau Pak Kardun tetap ngotot, kita juga bisa ngotot nih.
Eh, Kodok, lu denger ya?
Gua ini udah dihukum bareng ame Maimunah, ame Muhyiddin.
Bantuin pesantren lu pada.
Itu kan udah impas berarti kan? Iya kan?
Maaf Bang Kardun ya.
Hukuman Bang Kardun itu kan bukannya saya yang minta.
Itu kan warga yang minta.
Gara Bang Kardun bohong sama warga.
Kalau saya yang nabrak anak Bang Kardun, si Raun.
Jadi, Pak Karyo itu kagak berhak sama sekali sama duit itu.
Iya, itu juga duit saya boleh minjem dari Robi.
Berabe nih. Duit dari mana gue bakal ngeganti ini?
Sekarang gini deh.
Ini mau dipaksa bagaimana juga gua kagak bakal bisa mulangin tuh duit.
Sekarang gua kagak punya apa-apa. Terserah lu deh mau apa.
Kalau mau berantem, berantem.
Maju sini sama gua.
Pak Kardun kira gue takut sama Pak Kardun? Hah?
kurang aja duit kamu
Kurang.
udah udah udah